Hari ini dan besok masih cuti bersama ya. Ini waktu yang tepat untuk Anda bersama dengan keluarga menghabiskan akhir pekan, bukan awal pekan, tapi di awal tahun.
Di awal tahun 2018. Nah, ini mungkin kalau di keluar kota sepertinya waktunya terlalu singkat, jadi agak kurang memungkinkan.
Nah, di dalam kota nih, khususnya bagi Anda yang ingin menikmati wisata alam, bertemu dengan hewan-hewan yang lucu ya. Ini di Ragunan juga Anda bisa menghabiskan waktu libur di hari libur ini.
Hari cuti bersama dan banyak sekali hewan-hewan di sana yang juga sudah siap untuk menyambut para wisatawan di sana.
Betulkah demikian? Sudah ada Arman Helmi untuk laporan dari Ragunan. Arman, jadi gimana situasinya? Kalau Arman sendiri ini sudah berhasil masuk beli tiket atau justru berebut sama warga yang mau masuk Ragunan?
Ya, selamat pagi menjelang siang teman-teman, Fani dan juga.
Dhaniar berbicara soal sudah dapat tiket atau belum, jujur sebenarnya saya masih belum dapatkan tiket karena memang kalau bisa saya ceritakan antusiasme warga ibu kota dan sekitarnya untuk menghabiskan libur tahun baru bersama keluarga itu sangat tinggi.
Terbilang tadi pada saat saya dalam perjalanan saja masih di perapatan Warung Buncit menuju ke TB Simatupang begitu sudah mulai dipadati kendaraan.
Pada saat muter balik begitu di kolong atau di flyover TB Simatupang arah Cilandak, KKO seperti itu. Dan
Lurus sedikit begitu belok kiri ke Jalan RM Harsono sudah mulai terjadi kepadatan lalu lintas kurang lebih nyaris 2 km begitu loh teman-teman.
Dari mulai awal Jalan RM Harsono di samping Kementerian Pertanian sampai dengan saat ini saya berada yaitu tepat di depan pintu masuk Kebun Binatang Ragunan ataupun juga di depan Terminal Bus Ragunan begitu.
Antrean kendaraan baik roda 4, roda 2, kendaraan pribadi hingga bus-bus pariwisata.
Bukan hanya dari ibu kota saja.
Namun dari luar Jakarta juga terlihat berdatangan begitu memasuki kawasan Kebun Binatang Ragunan.
Tadi saya sempat melihat ada bus pariwisata dari Tangerang begitu, dari kota Depok, dari Bogor, dan sebagian besar mereka itu mengajak serta keluarga.
Memang tadi Fani sempat bilang mungkin kalau misalnya keluar kota itu tidak sempat, mungkin karena tadi malam sempat mengikuti pesta kembang api.
Sempat menghabiskan waktu untuk meniup trompet sampai tengah malam dan bangun kesiangan, Anda tidak perlu jauh-jauh untuk berlibur.
Menghabiskan tahun baru keluar.
Kota. Ragunan masih menjadi primadona bagi warga ibu kota dan sekitarnya karena di sini bisa dikatakan objek wisata yang murah meriah hanya dengan membayar tiket masuk.
Ribu rupiah Anda sudah bisa mengajak serta keluarga begitu.
Dan di dalam juga bukan hanya melihat banyak sekali binatang ataupun juga hewan-hewan yang mungkin bisa menjadi edukasi bagi putra-putri, bagi anak-anak.
Ini bisa diajarkan atau bisa diperkenalkan spesies spesies tertentu ataupun juga ada beberapa wahana yang bisa dinikmati di sana.
Kalau tidak salah, wahana-wahana yang disiapkan ini juga pengunjung harus membeli tiket tersendiri seharga 15.000 tiap wahana dan sudah bisa berkeliling sepuas-puasnya.
Ataupun juga bagi yang mau piknik begitu, mau makan-makan.
Nah, di Ragunan juga tersedia berbagai atau juga banyak sekali tempat-tempat atau space yang bisa digunakan untuk piknik.
Cukup membawa tikar dari rumah, bawa makanan yang enak-enak dan makan bersama dengan keluarga.
Kalau misalnya Daniar dan Fani belum punya agenda habis siaran, bisa langsung ke Ragunan begitu biar bisa bareng-bareng bersama.
Kita di sini.
Wah, ini menarik sekali ya.
Ramai sekali antusiasme masyarakat yang tetap ingin menikmati wisata dengan datang ke Ragunan.
Dan terkait pengamanan sendiri di sana, Arman, bagaimana jalannya pengamanan?
Dan apakah ada hal yang khusus disiapkan untuk mengantisipasi pengunjung yang membludak pada hari ini?
Berbicara Fani soal pengamanan, memang hari ini khusus untuk tahun baru ada ekstra pengamanan begitu.
Kalau misalnya setiap hari.
Atau di setiap weekend akhir pekan memang ada selalu petugas atau aparat kepolisian yang berjaga-jaga di sini.
Namun ini ada ekstra pengamanan atau ekstra personil dari aparat kepolisian dari Polres Jakarta Selatan dan juga dari Polsek Ragunan begitu.
Bukan hanya pengamanan juga yang menarik di sini teman-teman.
Karena tadi saya juga sempat melihat di tengah perjalanan menuju ke Ragunan ini.
Ada banyak pedagang-pedagang kaki lima yang juga ikut memanfaatkan atau meraup rejeki di tengah libur tahun baru ini.
Mereka bukan hanya berjualan makanan.
Ada juga yang berjualan kue-kue cemilan.
Ada juga yang berjualan tikar.
Nah, tikar-tikar ini mereka jajakan mulai dari Jalan RM Harsono di perapatan sana sampai di depan pintu masuk.
Tikar-tikar ini mereka jajakan murah saja, hanya Rp1.000 per lembar tikar.
Dan ini bisa digunakan oleh para wisatawan untuk piknik begitu di dalam.
Mungkin ada yang tidak sempat membawa karpet atau tikar.
Nah, mereka jajakan tikar-tikar ini untuk digunakan para wisatawan.
Dan juga ada beberapa makanan yang bisa dibawa.
Ke dalam kebun binatang Ragunan begitu.
Jadi bukan hanya ada objek, bukan hanya ada pengamanan, ekstra pengamanan yang bertambah.
Jumlah personel yang bertambah juga ternyata yang menarik.
Dan yang bikin macet begitu adanya pedagang kaki lima yang turun ke jalan yang menjajakan jajanannya begitu.
Ya, mudah-mudahan saja aparat kepolisian juga memperhatikan adanya pedagang kaki lima ini.
Karena memang kemacetan ini juga bisa ditimbulkan karena memang adanya mereka yang berjualan sudah sampai ke badan jalan seperti itu.
Mungkin bisa diperhatikan oleh aparat yang berwenang.
Ya, terima kasih Arman.
Kami nanti akan datang ke sana.
Tapi tolong Arman belikan tiket dulu supaya kami bisa masuk ke sana dan kami akan bawakan sedikit camilan.
Kita piknik ya di Ragunan.

Terima kasih Arman Helmi.
Memang ada saja hikmahnya ya.
Berarti rezeki juga bagi para pedagang yang berada di sekitar Ragunan tadi.
terima kasih arman